WNI yang terjebak di Myanmar mohon bantuan kepada pemerintah Indonesia.
Kepada instansi terkait buat membantu memulangkan kami di sini.
Karena kami di sini sudah terpuruk dan terancam.
Inilah video yang memperlihatkan pengakuan sejumlah WNI yang diduga disekap di Myanmar.
Mereka menjadi korban tindak pidana perdagangan orang.
Dengan modus iming-iming pekerjaan dengan gaji besar.
Jika kita tidak memenuhi target itu, hukuman siap menanti kita.
Dari mulai lari lapangan di bawah terik matahari 20 keliling lebih.
Push up ratusan kali bahkan ribuan, squat jump, disetrum, bahkan dicambuk, pemukulan.
Anggota keluarga dari salah satu korban asal Cimahi, Jawa Barat mengaku.
Mereka diiming-imingi gaji mencapai 25 juta rupiah per bulan.
Bahkan keberangkatan seperti visa, izin kerja, dan tiket penerbangan.
Ditanggung agensi atau pihak perusahaan. Itu ukuran konflik yang
Karena beliau itu anak saya, Novi itu single parent.
Memiliki satu anak.
Cuman ada pesan saya satu, ya udah kamu kalau pergi ke sana.
Satu penting karena walaupun sebentar ada komunikasi tiap hari.
Tiba di Thailand ya, dan itu di foto ada.
Setelah di Thailand.
Ternyata beberapa waktu kemudian dia lost contact selama 3 minggu.
Proses penyelamatan para korban saat ini terkendala konflik di Myanmar.
Kasus ini pun telah dilaporkan ke Bareskrim Polri pada Selasa.
Tercatat ada 20 WNI yang menjadi korban.
Sementara Kementerian Luar Negeri Republik Indonesia.
Telah melayangkan nota diplomatik ke Kementerian Luar Negeri Myanmar.
Jokowi, tolongan kami, Pak. Tolong kami, Pak Jokowi. Kami.
Pak Jokowi. Tolong kami.